Hai Edu People, setuju kan kalau pendidikan itu merupakan kunci membangun bangsa?
Jadi tidak heran banyak sekali warga negara Indonesia yang mengejar pendidikan hingga ke luar negeri.
Nah, sekarang saya sudah berada di salah satu kampus yang menyediakan apa yang dicari oleh siswa-siswa atau mereka yang bersekolah ke luar negeri.
Jika Anda mengira
Saya berada di luar negeri, Anda salah.
Inilah Raffles College yang memberikan gelar langsung dari Inggris.
Jadi tentu saja bahasa Inggris menjadi syarat utama kuliah di Raffles College.
Dan perbedaan yang lainnya adalah kualitas belajar dan cara belajar.
Seperti apa? Kita langsung saja tanyakan kepada salah satu siswa yang berada di sini.
Jania, Jania boleh ya tanya-tanya sedikit ya.
Kalau Jania kenapa memilih
Sekolah di Raffles College?
Karena fast life, kuliahnya lebih cepat. Tapi kualitasnya bagaimana? Kualitas belajarnya? Di sini lebih banyak praktek dan banyak project juga. Seperti Punya.
Aja. Mm, mm, mm, mm.
Bank Indonesia to print more money. But the fact
Printing money is becoming very.
Bad. It can create
Such a severe.

Bonus or they give you increase.
But there

And then you look again, is the economy is doing great?
Kampus di Jakarta Barat yang fokus pada jurusan bisnis dan desain ini sudah hadir di Indonesia sejak 2001 dengan nama lain.
Namun 2018 berganti nama menjadi Raffles College yang lulusannya sudah mendapatkan gelar dan wisuda di luar negeri.
kampus di jakarta barat yang fokus pada jurusan bisnis dan desain ini sudah hadir di indonesia sejak dua ribu satu dengan nama lain

Ya. You can go to Google.

ada banyak cara untuk mendapatkan
Sources ya. Yes. Ya.
One of our key
Is we provide the pathway for students to obtain overseas degree. So what we
Have is a lot of more to blended learning.
Where we have tutor here who will tutor the student. On top of that,

Screening, whereby the student will also gain knowledge from the university, from the professor themselves. Yeah, so it's a blended learning. Iya, karena.
Kita juga sempat melakukan kayak survei.
Ya. Jadi questionnaire kepada orang tua murid sama prospek student kami.
Di mana kita dari hasil prospek questionnaire itu kita mendapatkan bahwa sekarang ini semua orang tua murid.
Kebanyakan orang tua murid ingin memberikan pendidikan yang terbaik buat anak-anak mereka kan.
Tapi pingin mengkuliahkan anak sampai ke luar negeri itu is another different.
Different case, different story.
Salah satunya adalah mungkin orang tua mempertimbangkan kendalanya.
Selain dari sisi biaya, mungkin dari sisi mental si anak sendiri.
Kita coba antisipasi dari sisi itu.
Oke. Sebenarnya apa sih keuntungan mempunyai gelar dari luar negeri begitu?
Iya, keuntungannya banyak.
Salah satunya saya sempat melakukan interview juga pada beberapa student kami.
Yang which is keuntungan yang mereka dapatkan itu adalah lebih diakuin globally and around worldwide.
Itu number one.
Number two, kalau mereka ijazahnya udah mendapatkan pengakuan.
Otomatis kan akan sangat mudah buat mereka untuk mendapatkan pekerjaan.
Pertanyaan yang paling penting ya, berapa biayanya sih?
Apakah semahal kalau kita kuliah di luar negeri?
Itu kan jadi salah satu pertimbangan orang tua ya.
Mungkin di sini ada tiga hal yang saya mau sharing juga.
Pertama mungkin kalau ditanyain berapanya, berarti kita orang tua kebanyakan melihat adalah perbandingan biaya.
So orang tua kebanyakan bakal nyari-nyari.
Perbedaannya bandingnya apa nih sih?
Biaya kuliah di Australia per tahun kurang lebih sekitar 27 sampai 35 ribu Aussie dollar.
Per tahun 350 juta.
Itu baru satu tahun ya.
Itu baru tuition fee-nya dan per tahun, belum termasuk living cost, akomodasi dan lain-lain.
Anggap udah termasuk semua 500. 500 juta kali 3.
Begitu murid mendaftarkan diri kuliah di Raffles, namanya pun akan terdaftar di uni partner kita ada.
Di UK. Oh, oke. So they will register as their student there, but they are doing long distance learning.
Oke, oke. Jadi berapa tadi biayanya kalau
total kalau di kita itu kurang lebih sampai lulus untuk bisnis program itu dua ratus tujuh puluh satu lima ratus
Jadi sudah hampir mirip-mirip.
Kalau di luar negeri dia butuh kurang lebih 300 sampai 500 juta, kalau di kita 200-an udah selesai.
Us apart from other design school is that our research method. Over here we have two types.
Research method. One, for them to submit their work. So.
di sini kita memiliki dua jenis metode penelitian
Subunit.
Set of research on how they derive to the final solution. Besides that, we also introduce

That work in Raffles College so that they can apply design.

And also hopefully they will apply.

So, do you think what is the benefit for the students? Okay, the benefit of having

ini membuat saya merasa seperti di rumah saya sangat rindukan india
Merupakan lulusan Raffles College di tahun 2019 ini dan
Mendapatkan gelar Bachelor of Business.
Administration dari universitas partner di Inggris. Kita langsung saja.
saya merasa saya bisa belajar di rumah
Waktu pendidikan yang singkat dan jumlah siswa yang lebih sedikit tentu saja membuat pendidikan bisa lebih fokus kepada perkembangan karakter siswa.
Dan ini tentu saja meningkatkan kualitas pendidikan.
Nah, Raffles College hanyalah salah satu contoh bahwa kualitas pendidikan yang baik tidak harus diikuti dengan biaya yang mahal.
Saya Lucia Sarwi, jumpa lagi di EduTalk lainnya.
Salam edukasi, EduPeople.
Tak apa.